Selamat malam, Badan Narkotika Nasional Provinsi Sumatera Utara menangkap 7 pimpinan dan anggota sindikat pengedar narkoba Malaysia Jakarta Medan.
Sindikat narkoba ini melibatkan dua narapidana Lapas Tanjung Gusta dan dua napi Lapas Tebing Tinggi.
Petugas juga menyita 2 kg sabu, mobil mewah dan uang dalam tabungan yang diduga hasil pencucian uang.
Tujuh anggota pengedar narkotika internasional ini digiring petugas Badan Narkotika Nasional Provinsi Sumatera Utara.
Anggota penyelundup pimpinan Ali, warga Bekasi, Jawa Barat ini ditangkap di sejumlah tempat terpisah sejak Rabu lalu.
Untuk memasarkan narkoba, Ali dibantu dua narapidana Lapas Tanjung Gusta.
JK dan IJ, serta dua narapidana lapas Tebing Tinggi.
Mereka bertugas sebagai maklar penjual narkoba di dalam dan luar lapas.
Jadi rupanya mereka ini punya jaringan yang luas, punya kenalan yang luas, dan kelihatannya dipercaya. Ya.
Oleh karenanya instruksi dari Ali ini ya, dari A ini ya, kepada marketingnya di lapas.
Lapas inilah mencari orang-orang pembeli, kemudian diinformasikan kepada kurirnya di gudang.
Diantar oleh gudang kepada orang-orang yang juga nanti dikirim oleh pembeli kurir yang lain. Ya.
Jadi begitu terus ya. Jadi dua yang sekarang di belakang ini yang dari Tanjung Gusta ini marketing. Ya.
Dia mencari pembeli.
Lapas Tanjung Gusta membenarkan telah menangkap dua narapidana yang terlibat jaringan narkoba.
Petugas lapas juga menyita telepon genggam yang digunakan untuk ikut menjual narkoba.
Kami tetap terbuka membantu sepenuh hati.
Membantu BNN untuk memberantas narkoba.
Makanya kerjasama ini sehingga dapat dua orang narapidana lengkap semua ikut handphone kartunya kita serahkan.
Petugas BNNP Sumatera Utara juga menangkap dua tersangka lagi.
Yakni RZ pemilik gudang dan MM seorang kurir.
Dari tangan keduanya, petugas menyita 2 kg sabu-sabu dan 7 botol bahan cair pembuat sabu-sabu.
Petugas BNN juga menyita mobil mewah dan uang dalam tabungan yang diduga hasil tindakan.
Pencucian uang hasil penjualan narkoba.
Seorang tersangka mengaku telah mengedarkan 3 kg sabu-sabu.
Dari setiap kilogram dia mendapat upah 10 juta rupiah.
Berapa kali katanya? Berapa kali?
Balik. Berapa kali sanksi, Bang? Ya.
Lebih kurang ada 5.
Sekali transaksi berapa kilo? Sekilo. Kilo. Abang mengaturnya, Bang, kan ada peran Abang.
Menyuruh orang lain lagi seperti apa, Pak? Ya, kan.
Yang punyanya kan di Malaysia.
Yang punya di Malaysia, bukan punya saya.
Saya cuma di sini. Di
Suruh aja ngantar ke sini.
Berapa fee abang dalam satu?
Jafar sendiri saat ini masih buron, para tersangka diancam hukuman mati atau kurungan seumur hidup karena melanggar Undang-Undang Narkotika.
Agus Supratman, Deli Serdang.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia Prime News akan kembali usai jeda.
Saya Prasidya Puspa, terima kasih.